Salah satu calon yang memiliki peluang besar untuk menjadi pesaing Ahok adalah Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Dan seperti apa ketertarikan parpol sejauh ini terhadap sosok Risma? Heranov Al-Bashir di DPR saat ini.
Heranov, PAN dan juga P3 siap mendukung Risma.
Lalu bagaimana sokongan partai lain seperti PDIP dan juga Demokrat saat ini?
Ya, Iqbal, sejauh ini sikap dari Partai Demokrat, Ketua Divisi Komunikasi Publik DPD DKI Jakarta dari Partai Demokrat,
Anies Fauzan menyatakan bahwa partainya masih menunggu bagaimana hasil keputusan yang akan diputuskan oleh Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Yang dipimpin oleh Susilo Bambang Yudhoyono selaku ketua umum juga.
Dan sejauh ini memang ada 8 nama yang masuk dalam radar Partai Demokrat.
Dan nama Risma memang masuk dalam kandidat yang diusung ataupun yang didukung oleh Partai Demokrat.
Tapi sejauh ini keputusan belum ada secara resmi yang disampaikan oleh Partai Demokrat.
Untuk Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sendiri memang sejauh ini belum ada deklarasi.
Ataupun pengumuman dari Ketua Umum Megawati Soekarno Putri siapa calon yang akan diusungnya.
Tapi menarik jika tadi Anda sebutkan Iqbal, PAN dan P3 sudah menyatakan dukungannya ke Tri Risma hari ini.
Wali Kota Surabaya untuk maju di Pilgub DKI Jakarta.
Saya akan langsung menanyakan sikap dari PDIP, ada politisi PDIP di sini Mas Arief Bibo.
Selamat siang Mas Arief, terkait dengan adanya dukungan PAN dan P3.
PAN P3 menyatakan bahwa akan kulo nuwun dulu bahasa Jawanya atau minta izin dulu ke PDIP.
Jikapun nanti tidak jadi PDIP mengusung, PAN P3 siap untuk mendukung Bu Risma di Jakarta.
Bagaimana dari PDIP sendiri, Mas, akan mengizinkan atau bagaimana?
Ya, saya kira kita tentu senang ada kader partai kita yang mendapatkan apresiasi.
Ya, secara politik dinilai baik dan pantas atau layak untuk diusung sebagai calon gubernur DKI.
Tentu kita menyambut baik, tetapi saya kira itu soal keputusan terakhir.
Kepada siapa, terutama PDI Perjuangan akan memutuskan calon yang akan diusung.
Kita masih menunggu karena memang banyak faktor yang sedang kita timbang, kita pelajari, kita cermati.
Nanti sampai pada akhirnya akan ada keputusan.
Secara resmi, ya, secara legal dengan terbitnya surat keputusan DPP Partai berupa rekomendasi dalam pencalonan.
Nah, tentang partai-partai yang mendukung salah satu kader kami untuk bisa diusung, itu juga hal yang kami pertimbangkan.
Tapi melihat etika politiknya bagaimana ya, Mas?
Ada partai yang merekrut atau mengusung calon gubernur dari partai lain gitu yang belum tentu mendukung sang calon gubernur.
Ya, saya kira kalau mereka
Mendukung dan mengusulkan itu sesuatu yang biasa saja.
Sudah pasti akan dikomunikasikan kepada partai kami, ya, kepada pimpinan partai.
Dan calonnya sendiri pasti akan berkomunikasi apakah memang diperbolehkan oleh partai untuk maju dan berangkat atas dukungan dari partai yang lain. Ya.
Tetapi sekali lagi kembali kepada rujukannya tentu keputusan yang sedianya nanti pasti akan diambil oleh DPP partai.
Kepada siapa calon itu diusung oleh partai kami.
Dukungannya diberikan berupa keputusan Dewan Pimpinan Pusat Partai dalam bentuk rekomendasi.
Nah, menyangkut kader partai kami yang diusung partai lain, tentu kalau partai kami sudah memutuskan, saya kira secara etis dan ini menjadi tradisi kami dalam berorganisasi.
Karena memang aturan internalnya begitu, tentu tidak akan nekat untuk maju.
Meskipun diusung oleh berbagai pihak di luar PDI Perjuangan.
Sebenarnya PDIP ini tengah mempersiapkan Bu Risma di Jakarta atau di Pilkada Jawa Timur 1 nanti Mas 2018 atau bagaimana sejauh ini?
Justru karena itu kita ini sedang simulasikan semua kader-kader terbaik kita.
Untuk nanti menjadi calon gubernur, calon bupati, calon wali kota, termasuk penempatannya.
Misalnya kayak dulu Pak Jokowi, begitu kita simulasikan ternyata cocok dan pas untuk memimpin.
DKI.
Maka dari Solo kita langsung hantarkan ke DKI.
Begitu juga Bu Risma, nanti kalau pandangan kita cocok ya bisa saja begitu.
Tetapi sekali lagi, partai belum memutuskan secara final dan resmi bahwa calon yang bakal diusung adalah si A, si B, si C.
Semuanya sedang kita timbang, semuanya sedang kita dalami, bahkan kita simulasikan. Ya.
Karena begini, tidak saja ini untuk kepentingan rakyat ya yang harus bisa diwujudkan oleh setiap calon.
Yang diusung oleh partai.
Dan tentu saja apabila kemudian memenangkan pilkada, tetapi juga pada jangka panjang juga untuk penguatan kelembagaan partai. Ya.
Dan tentu saja pengaruhnya adalah kepada kemajuan partai di masa yang akan datang.
Di segala aspek termasuk di ranah kepemiluan kita pada tahun
Baik, terima kasih atas waktunya Mas Arief Wibowo, politisi PDIP.
Demikian Iqbal perbincangan saya dengan Arief Wibowo.
terkait bagaimana perubahan
Terkait bagaimana sikap politik dari PDIP.
Ada dua partai yang ingin mendukung Risma hari ini maju ke Jakarta.
Kembali ke Anda ke studio.
Baik, terima kasih Aranov.
Al Bashir, terima kasih atas laporan Anda.